Ini pinangnya sama sirihnya kita nggak cobain dulu, Kum.
Ya dari mana kita tahu, Kum? Kan kita belum cobain.
Kayak kita beli jeruk, Kum.
Eh, giliran dimakan asem.
Ya siapa tahu kita.
Iya, Ceng. Maaf ya, Ceng.
Naik ke belakang sini, saya boncengi.
Kamu teh gak boleh emosian sama Idoi.
Buruan, Acek makin kacau.
mau ma terima kasih
Tahu nggak di mana kalau kita cari buah pinang?
Di danau, Kang, jauh.
Wah, kalau itu mah saya nggak tahu, Kang Akum.
Kesurupan apa, Kang?
Udah deh, gak usah nanya ribet. Ah.
Iya Kang, permisi.
Kamu ke Cibatu cari apel.
Saya ke danau cari pinang.
Enakan kamu dong nyarinya gratis.
Saya pakai duit.
Ya sudah kalau begitu.
Kamu yang cari pinang ke danau.
Kamu ambil buahnya, lalu kamu turun lagi.
Saya ke Cibatu beli apa?
Kamu yang manjat.
Saya ke Cibatu lah.
Kita ke danau.
Kita siapa, Kum?
Kan cuma ada saya sama kamu, Doi.
Berarti ya saya sama kamu.
Kalau kamu yang ngasih tahu.
Tidak ada satupun yang boleh bicara.
Tentang konspirasi global.
Ada sekdes baru.
Bisa jadi beliau utusan.
Untuk melenyapkan kita.
Siap 01 Komandan.
Ini Pak Sogi.
Sekdes yang baru.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Yang dibilang sama Pak Kades benar.
Ustadz besar di sini.
Sebagai pemuka masyarakat.
Yang paling disegani, dihormati di masyarakat Ciraos.
Dan juga disegani oleh masyarakat di sini.
Itu benar, Pak Sogi.
Pak Mulyadi ini kalau tidak mengenal saya.
Tidak mungkin mendapatkan jabatan tinggi di kecamatan.
Coba tuh belajarnya dari siapa?
Dari Pak Ustadz RW.
Saya senang sekali berada di desa Ciraos ini.
Banyak belajar dari Pak Ustadz RW.
Ilmu saya teh.
Kalau Pak Sogi ingin menimbanya.
Harus dengan timba yang besar.
Saya siap belajar.
Kita kan cuma sebentar ya.
Tidak usah katanya.
Nah, ini Pak Aming.
Ya kamtib kita.
Ya banyak belajar dari saya.
Kalau sekarang mah sudah bisa diandalkan.
Siap, Pak Ustadz RW.
Kalau Bapak ingin berkeliling-keliling berkenalan dengan warga.
Bisa diantar Pak Mulyadi.
Pak Mulyadi mah sudah dianggap warga di desa ini.
Makasih, Pak Ustadz RW.
Kemarin itu perayaan kemerdekaan kita yang keberapa ya?
Kalau saya mah udah yang ke-10.
Salam.
nah pak ustadz rw
nah pak ustadz rw
Nah, ya.
Gabriel main ya.
Kang, Kang Aceng kesurupan.
Kesurupan apa stres kayak Tatang?
Kesurupan kata Kang Dadang.
Ah, eta mah pasti ketularan Kang Tatang.
Saya rasa kawalat karena sombong nggak pernah ikut merayakan kemerdekaan bareng kita.
Supaya tahu ceritanya.
Kalau sekarang mah siapa yang jagain anak-anak?
Ini buku bagus.
Siapa kita di masa depan.
Tergantung dari attitude kita saat ini.
Supaya papih teh bisa mendidik kamu dengan baik.
Agar Ronaldo teh attitude-nya baik.
Hari gini baru datang, Sep.
Ronaldo udah tidur.
Kemarin teh kecapean di danau.
Semua orang teh pada nanyain Bos Idan.
Tumben katanya Bos Idan gak datang ke perayaan kemerdekaan.
Urus Ronaldo dengan benar.
Kamu pikir kamu sudah merdeka, Sep?
Jangan lupa buatin susu buat Ronaldo.
Siap, Bos Idan.
Kalau pinang sama.
Kita tahu, Kum, kan kita belum cobain.
Kayak kita beli jeruk, Kum.
Eh, giliran dimakan asem.
Ya siapa tahu kita ini salah petik, Kum.
Kita metiknya yang nggak pahit.
Si Dadang ke mana nya? Lama sekali.
Ke Cibatu, Kum.
Ke Cibatu atau ke mana, Kum?
Kan kamu yang ingat.
Seharusnya kamu yang lebih tahu, bukan saya.
Iya doi, ke Cibatu, tapi kenapa lama sekali?
Dadang ke Cibatu.
Beli apel kenapa lama sekali?
Mungkin belum ada yang mateng, Kum.
Makanya Kang Dadang nunggu.
Apel itu ditanam, Doi, bukan dimasak.
Jadi pasti sudah matang.
Gua kan begitu, Kum.
Buah begitu berbuah itu nggak langsung matang, Kum.
Dadang beli apel dari Amerika.
Amerika itu siapa, Kum?
Amerika itu nama negara.
Cibatu itu nama negara ya, Kum?
Duta besar Amerika kemarin juga.
Orang Cibatu ya, Kum?
Apel itu dari negara Amerika, Doi.
Amerika itu bukan Cibatu.
Amerika itu di luar negeri sana.
Deket Saudi, Kum.
Wasain kan nggak punya.
Ya kalau gitu ngapain beli ke Cibatu?
Mendingan beli ke Idan aja tuh, Kum.